Kau jangan ikut campur, Ustaz.
Hentikan perbuatanmu, setan.
Dasar setan terkutuk.
Permasalahan ini, Din.
Bagaimana caranya?
Par. Darahnya.
Guru itu sudah menyutis.
Apa aku harus kehilangan anak dan istri?
Yang aku kasihi.
Aku gak mau kehilangan mereka.
Ini saya dan Pak Nur.
Adalah murid dukun santet itu, Pak Ustadz.
Dan tanpa mereka sadari,
Mereka telah melakukan pembunuhan.
Atas pengaruh nenek santet itu.
Mereka berkepribadian ganda.
Kalau dalam keadaan sadar.
Mereka berperilaku seperti manusia normal.
Tapi kalau tubuhnya sedang dirasuki oleh roh iblis.
Maka perilakunya menjadi jahat.
Suami saya akan terus selamanya dipengaruhi.
Hantu si nenek santet itu, Pak Ustadz.
Perlu saya tekankan di sini.
Hantu nenek santet itu tidak ada.
Yang ada adalah.
Setan yang meminjam.
Dan menyerupai tubuh nenek santet itu.
Jadi selama ini.
Yang jahat dan yang membunuh itu.
Bantu saya, Pak Ustadz.
Itu terpulang terhadap suamimu sendiri.
Apakah dia mau bertobat?
Atau dia tetap mengikuti cara sesat?
Yang selama ini dia jalaninya.

Astaga, dia pasti dalam pengaruh Nyai Guru.
Aku mesti menghentikannya.
Supaya tidak terjadi lagi pembunuhan.
Bukankah Nyai Guru sudah mati?
Arwahku tidak akan bisa tenang.
Dendamku pada penduduk terlampiaskan.
Jangan membunuh lagi, Nyai.
Beri pelajaran pada murid kurang ajar.
Hari sudah larut malam.
Sebaiknya anak-anak segera dibawa pulang.
Saya takut, Pak Ustadz.
Jangan takut sama setan.
Hanya orang yang tidak beriman yang takut kepada setan.
Tapi saat ini perasaan saya tidak tenang.
Bunuh saja murid kurang ajar itu.
Masya Allah, kenapa bisa jadi begini?
Cepat, tolong si Jafar.
Tuh, tuh, tuh.
Aku hanya ingin membalaskan dendam kepada.
Apa suami saya bisa sembuh dari pengaruh hantu si nenek santet itu, Pak Ustadz?
Di mata Allah, tidak ada penyakit dan pengaruh setan yang tidak bisa disembuhkan.
Kita harus berbuat apa, Pak Ustadz?
Kamu harus banyak-banyak baca ayat kursi.
Dengan hati yang ikhlas.
Dengan hati yang bersih. Insya Allah.
Habisi semua penduduk.
Campur, Ustadz.
Dasar setan terkutuk.
Hidup mati manusia ditentukan oleh
Takdir Allah Subhanahu wa taala.
Dasar setan terkutuk.
Ya Allah.
Yang lain urus ini, yang lain.